Satu persatu pengendara yang melintas di kawasan Terminal Rawamangun.
Pulau Gadung, Jakarta Timur dihentikan petugas gabungan dari Satpol PP, TNI, dan Polri pada Sabtu siang.
Pengendara yang dihentikan petugas adalah yang kedapatan tak menggunakan masker selama berada di luar rumah.
Mereka kemudian diberi surat teguran oleh petugas.
Tak sampai di situ, petugas bahkan mewajibkan pelanggar membersihkan fasilitas umum.
Sambil mengenakan rompi oranye bertulisan pelanggar PSBB.
Meski mengaku kapok, sejumlah pelanggar hanya bisa pasrah dan menerima sanksi yang diterapkan petugas.
Kepala Satpol PP Kecamatan Pulau Gadung, Andik Sukaryanto.
Mengungkapkan dalam razia yang digelar itu sedikitnya 20 pelanggar terjaring petugas.
Ia berharap penerapan sanksi sosial dapat memberi efek jerah bagi pelanggan.
Kita hampir 20 tadi kita dapat masyarakat yang tidak menggunakan masker.
Ke depannya apa Bang harapannya? Ya.
Ke depannya ya saya mohon kepada masyarakat yang beraktivitas di luar rumah agar menggunakan masker dan menjaga jarak.
Sanksi sosial akan terus diterapkan petugas.
Sambil menunggu sanksi denda yang akan diberlakukan oleh Gubernur DKI Jakarta.
Rizky Ihtiar Yahya, Jakarta.